Bicara camilan di Solo, kata pertama yang diucapkan pasti roti kecik Ganets.
Perusahaan roti Ganeps merupakan perusahaan keluarga yang berdiri sejak tahun
Didirikan oleh pasangan Chang Tiangsan dan Aulik Nio.
Sampai saat ini sudah 6 generasi yang mewarisi perusahaan ini.
Nama Ganep sendiri diberikan oleh Raja Solo Pakubuwono ke-10 dan telah dipatenkan pada tanggal 25 November.
Awal berdiri, perusahaan roti Ganef memproduksi roti kecil, roti kering yang terbuat dari tepung ketan dan bentuknya seperti batang kecil.
Pada perkembangannya, perusahaan roti Ganef tidak hanya memproduksi roti kecil.
Tapi juga roti lainnya dan juga bahkan kue basah seperti bolu, cake, dan lain-lain.
Namun hingga saat ini, roti keciklah yang selalu diburu para wisatawan untuk oleh-oleh.
Produk dari Ganep ya, terutama yang paling legendaris itu roti kecik ya.
Dari zaman saya masih muda sampai sekarang sudah bercucu, itu rasa taste rasanya itu nggak berubah gitu. Jadi benar-benar itu khas banget ya. Jadi kalau Wah, dari saya kecil jadi kesukaannya itu roti kecik. Roti kecik itu mungkin sebelum saya ada, roti kecik sudah ada.
Kalau pelanggan itu bilangnya, oh ya rasanya sama seperti dulu ya.
Mungkin yang sepuh-sepuh masih bisa merasakan, oh sama seperti dulu, seperti itu.
Pastinya kami tidak bisa menolak perubahan zaman di mana telur kualitas-kualitas dari bahan kan juga berbeda.
Pada zaman dulu sekali seperti apa tepatnya kan.
Kami juga tidak bisa mengetahui.
Tapi kurang lebihnya bahan yang digunakan itu.
Dan prosesnya pun kami jaga secara tradisional.
Bagi banyak warga Solo, rasanya ada yang kurang saat berkunjung ke kerabat di luar kota tanpa membawa buah tangan roti kecil.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.